Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto mengatakan pencarian korban jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ1.
Yang memanfaatkan teknologi sonar melalui KRI Rigel telah menemukan hasil serpihan bagian pesawat.
Hadi menjelaskan bagian pesawat yang ditemukan masih berupa serpihan bagian pesawat dan jaket pelampung.
Tak hanya itu, tim Korps Pasukan Katak yang melakukan penyelaman juga mengatakan.
Cuaca yang baik membuat jarak pandang di bawah laut masih cukup baik.
Hal tersebut dapat memudahkan pencarian korban dan bagian pesawat.
Kemudian dilaporkan dari penyelam bahwa visibility di bawah air tersebut juga baik, cukup jelas.
Sehingga memungkinkan apabila nanti ditemukan bagian-bagian dari pesawat tersebut, bahkan korban.
Sampai sore hari ini mudah-mudahan bisa diangkat.
Kalau tidak ada perubahan arus di bawah.
Namun sampai sekarang
Arus juga masih bagus, termasuk juga pandangan juga masih bagus.